Mama. Harus minta izin dulu dong.
Tapi papa juga nggak boleh kayak gitu dong.
Masa papa ngajak cewek lain cuma mau ngasih tahu mama?
Ih, norak tahu, kan bukan muhrim.
Ya kan tadi papa udah jelasin ke mama.
Ih, ini muridnya lebih pintar dari gurunya nih.
Tergantung daya serap itu mah, Pak.
Jadi kita udah baikan nih.
Mama kan dulu cantik.
Emang sekarang enggak?
Tapi gak secantik dulu.
Romantis juga ya papa sama mama pacarannya.
Naik angkot, desek desekan.
Yo, nempel-nempel apa?
Udah, sekarang kamu tuh istirahat aja dulu.
Supaya kondisi kamu cepat kembali fit.
Yaudah, Pa, tidur, Pa.
Solehnya anak papa.

kuat quarterback mau terus aja
gak acara dua bangin
Ini.

bukan camu beritahu
gak tau awak

Eh, aku kan belum sholat isya juga.
Tapi bentar aja lagi deh.
Abis aku masih kangen banget dengar suara kamu.
Ya, mumpung masih ada gratisan telepon.
Jadi harus dimanfaatin dong.
Biasanya nggak ada.
Malah tadi operatornya kirim pesan ke aku.
Selamat, kamu mendapatkan gratis telepon.
Sepuasnya sama bebek kamu.
Lucu banget masa ada operator bunyinya kayak gitu.
Keren banget masa Beb dia tahu kita.
Berdua tuh pacaran, Beb.
Terus aku balas gini aja.
Terima kasih udah kasih paket telepon gratis sepuasnya.
Gue gak akan pernah puas denger suara Bebek Melmel.
Soalnya suara Bebek Melmel itu ngangenin banget.
Kamu gombal banget.
Pinter banget ngerayunya.
Tapi bener kok, aku juga kangen terus dengerin suara kamu.
Gak pernah puas gitu, Beb.
Tuh anak kenapa ketawa-ketawa sendiri ya?
Iya, bebek saya.
Yang bebek.
Lagi mau belajar, Bebeb.
Udah makan belum, Mel?
Kamu udah makan belum?
Nanti aku baru mau makan setelah belajar, Bebek.
Kok dia manggil aku Eyang Bebeb ya?
Jangan-jangan stres tuh anak.
Kalau kamu mau belajar dulu nggak apa-apa.
Soalnya Romeo Ian gak mau ganggu pacarnya lagi belajar.
Pokoknya kamu jangan lupa makan ya.
Nah, dadah Bebeb Yaya.
Buset, bukunya banyak.
Kita perlu bicara nih.
bapak tau mama belum tidur
bapak tau mama belum tidur
Tidur.
Gak usah pura-pura tidur deh.
Itu bukan balas dendam.
Dan cewek yang papa bonceng itu.
Sebenarnya dia bukan siapa-siapa.
Mau tahu nggak?
Sebenarnya dia siapa.
sebenernya dia bukan siapa siapa
Siapa tuh cewek? Udah, pura-pura tidur.
Siapa tuh cewek?
Habis mamanya tadi tidur.
Tapi kan sekarang papa udah gak tidur, papa udah bangun.
Ayo sekarang jelasin ke mama.
Siapa?
Cewek tadi.
siapa cewek tadi
siapa cewek tadi
siapa cewek tadi
Jadi gini loh, Ma.
Sebenarnya cewek itu tuh anaknya Pak Odoy.
Office boy di kantor papa.
Kebetulan dia itu SPG di showroom motor.
Jadi sekalian aja papa minta bantuannya untuk ngerjain mama.
Untuk bikin cemburu mama.
Itu artinya tuh papa balas dendam tau.
Bukan, itu bukan balas dendam kali.
Balas dendam tahu.
Papa tuh cuma mau kasih pelajaran kecil ke mama.
Mau murid mau guru sama aja.
Sakitnya papa tuh di sini ngelihat mama dibonceng sama cowok lain.
Iya sakit tau.
Nah, itu kan mama jadi tahu.
Makanya mulai sekarang mama tuh jangan boncengan sama cowok lain.
Ya, biarpun gak ada hubungan apa-apa.
Ya nggak boleh, kan bukan muhrim.
Ya kalau terpaksa gimana dong kondisinya begitu?
Ya mama kan bisa telepon papa dulu.
Papa kan suaminya mama.
Harus minta izin dulu dong.
Tapi papa juga nggak boleh kayak gitu dong.
Masa papa ngajak cewek lain cuma mau ngasih tahu mama?
Ih, norak tahu, kan bukan muhrim.
Ya kan tadi papa udah jelasin ke mama.
Ih, ini muridnya lebih pintar dari gurunya nih.
Tergantung daya serap itu mah, Pak.
Jadi kita udah baikan nih.